Sejumlah warga Desa Wadas bersama jaringan lembaga bantuan hukum berbagai daerah.
Menyuarakan nasibnya yang kini masih terkatung-katung.
Warga Wadas yang tergabung dalam Gerakan Masyarakat Peduli Alam Desa Wadas atau Gempa Dewa menyatakan,
Sejak tahun 2017, warga Desa Wadas sudah menyuarakan penolakan terhadap rencana penambangan batu andesit.
Sebagai material untuk pembangunan Bendungan Bener.
Menurut Walhi Yogyakarta, wilayah yang akan ditambang adalah wilayah kelola rakyat yang produktif.
Salah satu warga Desa Wadas, Yani, menyatakan seluruh warga Desa Wadas bekerja sebagai petani.
Mereka sudah cukup sejahtera dari hasil bertani.
Yani menegaskan tidak ada konflik horizontal antara warga Wadas yang pro dan kontra terhadap rencana pertambangan.
Warganya sendiri kita menolak adanya pertambangan, juga tadi sudah disampaikan kepada Bang Marsono, yaitu kita tidak akan menjual tanah kepada siapa pun dan dengan harga berapapun.
Karena memang kami hidup sebagai petani.
Petani punya kehidupan sendiri. Kami sudah sejahtera sebagai.
Petani. Namanya sejahtera bukan berarti kita hidup mewah, tapi kita berkecukupan untuk kebutuhan.
namanya sejahtera bukan berarti kita hidup mewah

Anak.
Manajer Kampanye Isu Tambang dan Energi Eksekutif Nasional.
Keputusan pemerintah untuk meneruskan rencana pertambangan andesit di Desa Wadas adalah bentuk pelanggaran negara.
Menurut Fanny, negara sudah dikuasai oligarki yang selalu berpihak kepada investor atau pemodal ketimbang rakyatnya sendiri.
Bendungan Bener sebagai proyek strategis nasional.
Mendasarkan dasar hukumnya itu ke dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Putusan MK 91 itu sudah dengan jelas menyatakan bahwa.
Undang-Undang Cipta Kerja itu inkonstitusional bersyarat.
Sepanjang dia belum diperbaiki, artinya dia masih harus dianggap inkonstitusional.
Karena itu, negara harusnya kemudian menghentikan semua proses yang
Atau semua pembangunan yang memakai dasar Undang-Undang Cipta Kerja.
Gempadewa telah melapor ke Mabes Polri atas peristiwa pengepungan dan penangkapan warga Wadas pada 8 sampai 10 Februari 2020.
Laporan ditujukan kepada Irwasum Polri, Provos Mabes Polri, dan Kapolri.
Yang diklaim akan direspon dalam waktu 20 hari kerja.
Arief Kurniawan, Andra Anhar, Jakarta.